Dan temenku yang dokter itu, dia salah diagnosa.
Ternyata apa yang dibilang sama Baja itu benar.
Jak, Tuan Ferry manggil kamu.
Pengen bicara sama kamu.
Sekarang ini kamu kan sudah saya anggap sebagai keluarga saya sendiri.
Jadi tidak perlu canggung.
Oh ya, kenapa kamu berhenti sekolah?
Apa dulunya ada masalah.
Masalah keluarga barangkali.
Bukan seperti itu, Pak.
Apa memang kamu suka dengan dunia tinju?
Ya, siapa tahu kamu bisa jadi juara.
Ya, saya memang suka tinju sejak dulu, Pak.
Tapi kayaknya untuk jadi juara dunia saya nggak ada bakat.
Ya, tapi saya cuma senang menjadi petinju yang hebat.
Selain tinju, apa ada bidang lain yang kamu inginkan?
Nggak ada. Nggak ada. Nggak ada.
Iya,
Kayak orang lain ya. Iya.

gak bener bener kayak orang lain ya
Kok berubah banget sih?
Padahal baru berapa hari kita nggak ketemu.
Mulai sekarang aku tuh mau tampil cantik, Baja.
Ternyata dandan itu seru banget loh.
Harusnya tuh udah dari dulu aku dandan tiap hari deh.
Kamu kok ngeliatin akunya kayak gitu sih?
Aku baik-baik aja kok, udah kamu jangan khawatir.
Aku udah lupa kok sama yang kejadian di hari ulang tahun aku.
Dan kamu omongin ke aku.
Itulah untungnya jadi orang yang otaknya pas-pasan.
Gampang lupa ya.
Sof, gue waktu itu.
Tapi kok kamu bilang akunya berubah sih?
Bukan bilang aku cantik.
Ya udah deh, Sof, gue cabut kerja dulu ya.
Tapi aku bakal tetap jadi adik perempuan favorit kamu kan?
Nilai tugasku pasti jelek banget.
Dosen pasti bakal marah-marah lagi.
Ini pertama kalinya nilai kamu sangat bagus.
Kamu dapat mengerjakan manajemen bisnis ini dengan.
Pengadaan fakta dan perhitungan matematika yang sangat tepat.
Saya tunggu presentasinya minggu depan ya.
Ini kan bukan jawaban yang aku tulis.
Siapa yang ngerjain semua ini?
Bajai bilang dia yang ngumpulin tugas ini gara-gara ketinggalan di taman.
Apa jangan-jangan dia yang ngerjain ya?
Aku pikir kamu sekolah kedokteran loh.
Soalnya ternyata diagnosis kamu kemarin itu tepat sekali ya.
Jangan-jangan dia memang segitu pinternya.
Siapa sebenarnya Baja?
Sekarang kamu ngaku siapa kamu sebenarnya?
Iya, soalnya dokter Edgar bilang kamu itu cukup tahu tentang kedokteran.
Bahkan dia bilang kamu itu bisa mendiagnosa dengan baik.
Emang kau pernah sekolah medis?
SMA aja nggak lulus, sekolah medis.
Tapi waktu pertama kali kamu ketemu sama aku,
Kamu sebut pembuluh darah ini, pembuluh darah itu.
Kamu tuh kayak dokter tau gak?
Lo ini ada-ada aja tau gak?
Kamu tuh bener-bener bikin serem, tau gak sih?
Jangan-jangan kamu itu manusia ajaib.
Ilmu kedokteran, bahasa Inggris, dan matematika.
Waktu itu tugas aku kamu kan yang benerin.
Kamu juga yang ngumpulin ke dosen ya?
Karena begitu aku lihat, jawabannya sama sekali bukan jawaban aku.
Baja, jangan-jangan kamu itu mata-mata.
Atau penjahat yang lagi nyamar?
Kok malah ketawa sih? Jawab.
Enggak, kalau masalah bahasa Inggris,
Gue tuh bisa pas ya 2 tahun lalu tuh gue pernah kerja di tempat wisata gitu deh.
Nah, terus kalau analisa luka ya kan gue main.
Tinju.
Ya jadi ya wajar dong kalau petinju tuh ada lukanya.
Terus kalau tugas aku yang ini apa?
Apa alasan kamu lagi, ha?
Soalnya dosen aku bilang semuanya benar.
Dan jarang banget ada mahasiswa yang bisa menyelesaikan semua ini dengan baik.
Emang kamu tahu dari mana soal matematika?
Kalau yang itu sih gue nyalin.
Di buku-buku di perpustakaan.
Ya ampun, Bajak.
kalau sampai dosen aku tau kalau tugas bener benernya
Tugas ini cuma nyalin aku bisa dapat masalah.
Kok malah senyum-senyum gitu sih?
Udah lu tenang aja, lu gak bakal dapet masalah.
Saya kan udah bilang saya mau beli buku ini.
Tapi buku ini nggak dijual, buku ini koleksi perpustakaan.
Ibu mau berapa sih?
ibu tinggal bilang aja sama saya berapa harga yang saya bayar sekarang
Kamu ngambil buku apa?
Lu pernah denger dongeng Timun Mas nggak?
Jadi gini nih ceritanya.
Zaman dahulu kala tuh ada sebuah keluarga yang sangat mendambakan kehadiran seorang bayi.
Gitu deh. Terus.
ibu allora nanti gua bakal parasitesah am guidance ya
Raksasa itu.
Nah, bayinya tuh umur 17 tahun, dia.
Tumbuh menjadi seorang putri yang sangat cantik deh.
Dan ketika bayi itu umur 17 tahun, raksasa itu datang nagih janjinya.
Terus dia yang ceritain ke gue tentang dongeng ini lengkap banget.
Kayaknya sih dia terobsesi ya sama dongeng Timun Mas.
Tau gak? Dia tuh ceritainnya di mana?